Foto Gunung Gede Pangrango yang terlihat jelas di Kemayoran, Jakarta Pusat viral di media sosial.
Sejumlah pihak mempertanyakan keaslian foto tersebut.
Namun Ari Wibisono yang merupakan fotografer membantah telah melakukan manipulasi foto.
Inilah foto pemandangan Gunung Gede Pangrango di kawasan Jalan Benyamin Sueb,
Kemayoran, Jakarta Pusat yang diambil oleh Ari Wibisono pada Rabu 17 Februari kemarin.
Dalam captionnya, Ari menyatakan bahwa kualitas udara Jakarta sedang bersih.
Sehingga Gunung Gede Pangrango nampak jelas terlihat.
Di hari yang sama, Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta memposting ulang foto tersebut di laman Instagram dan Twitternya.
Foto ini pun viral dan menjadi perbincangan publik di media sosial.
Sebagian warganet mempertanyakan keaslian dari hasil jepretan foto ini.
Fotografer Arbain Rambey pun turut mengomentari foto tersebut.
Arben meyakini ukuran Gunung Gede Pangrango di foto seharusnya tidak sebesar itu jika melihat ukuran jalan.
Ari Wibisono selaku sang fotografer memberikan klarifikasi terkait hasil karyanya.
Ari menyatakan mengambil foto tersebut dari atas jembatan flyover HBR Motik Kemayoran pada pukul 6.20 pagi.
Dengan menggunakan kamera mirrorless yang ia punya.
ari bahkan mengunggah file foto asli
Foto asli dari kamera dan sejumlah foto yang sebelumnya pernah ia ambil.
Tidak ingin masalah menjadi panjang, Arbain Rambey menyatakan jika apa yang dia bicarakan ini
Murni merupakan analisa fotografi dan berharap masalah ini tidak melebar dan dikaitkan dengan politik.
Usai viralnya foto tersebut, akun Instagram Jakarta Content Creator Community.
Mengunggah poster berupa kompetisi Jakarta Pangrango Photo Challenge.
Di mana pemenang foto tersebut akan mendapatkan hadiah.
Pada Kamis pagi, terlihat sejumlah warga memotret dan ingin menyaksikan langsung Gunung Gede Pangrango.
Dari atas jembatan HBR Motik Kemayoran.